Cuy, kalau kata aku sih, si Pur itu dicuekin sama Ineke.
Kamu tahu dari mana?
Ya tahu dong, cuy. Kan kamu barusan cerita.
Kalau WhatsAppnya si Pur ke Ineke, contreng doang belum biru.
Ya siapa tahu, John, warna biru di WhatsAppnya Pur abis.
Ke kiri, Bang.
Bet, lu salah kali, ganggu.
Buntu nih. Sebentar, sebentar. Astaga.
Kenapa? Bang Ojak, kita pulang.
HP mati. Aduh. Ini mati nih. Astagfirullah.
Nyusahin nih orang.
Dia numpang.
Saya kan tukang ojek, Pur.
Ya dari mana lagi atuh kalau bukan ngantar penumpang.
Maaf ya, saya nggak ngasih kamu jatah.
Kan cuma saya yang dari tadi ada di sini.
Perasaan gue nanyanya dikit.
Lu kok jawabnya panjang dan lebar?
Panjang aja ah, nggak pakai lebar.
Lu liat Ineke gak?
Dari tadi WhatsApp gue nggak dibales-bales.
Padahal udah centang dua.
Tis, makanya ganti HP lu, pakai HP cerdas.
Ya biar gue nggak repot jelasin apa itu WhatsApp.
Apanya yang apa, Pur?
Tapi mau ngasih tahu kalau ada orang yang nggak ngerti harus dikasih tahu.
Kamu mau ke mana, Pur?
Ber, ada apa Bang Ojak?
Lo turun sini aja dah.
Ya, beta pung kantor masih jauh kalo beta turun di sini.
Bang, jangan kenceng-kenceng pegangannya.
How are you today?
Deh, cuy.
Udah makan belum, Soy?
Kalau gitu minum es dawet aku aja, cuy.
Halo Mai, kenapa?
Iya, ini bentar lagi nyampe kantor.
Iya, saya ke kantor sekarang.
Bang, saya udah nggak megang HP, pegangannya lepasin dong, jalannya udah nggak goyang nih.
Aduh.
Bang, bubur kacang hijaunya dua ya. Yang satu pakai ketan hitam.
Iya, saya tinggal dulu ya, bentar ya.
Cuy, kalau kata aku sih, si Pur itu dicuekin sama Ineke.
Kamu tahu dari mana?
Ya tahu dong cuy, kan kamu barusan cerita.
Kalau WhatsAppnya si Pur ke Ineke, contreng doang belum biru.
Ya siapa tahu, John, warna biru di WhatsAppnya Pur abis.
Susah yang ngomong sama orang supu.
Bang, udah nyampe Rawa Bebek 8 nih.
Abang masuk, mentok, belok kiri, rumah nomor 2, Bang.

Kang Amin kok baru kelihatan? Abis dari mana? Abis nganterin Neng Ineke, Kang. Oh, pantes.
Tisna, Amin. Seger-seger banget lu. Mau makan apa lu berdua? Saya mah mau ngopi aja.
Pok. Saya juga kopi, Pok. Bisa meren. Bang, bang, bang, ada, bang, sini aja.
Kata Pur, HP-nya Neng Ineke mati. Ah, enggak, Kang. Kata Pur, dia WhatsAppin Neng Ineke, tapi nggak.
Nih, Kang. Jadi kayak SMS gitu, Kang. Oh. Nih, baca WhatsApp saya sama Neng Ineke.
Neng Ineke, kamu tahu enggak ikan-ikan apa yang suka berenang di hati aku? Ikan kamu.